Dinamika politik menjelang Pilkada Jawa Barat terus bergerak dinamis.
Koalisi untuk mengusung tokoh tertentu yang sudah lama dideklarasikan pun harus ambyar di tengah jalan karena kompromi politik terbaru.
Berikut ini rangkumannya selama beberapa waktu terakhir.
Menjelang masa pendaftaran pemilihan Gubernur Jawa Barat untuk Pilkada 2018, peta politik masih mungkin terus berubah.
Rabu sore, 27 Desember 2017, koalisi Partai Gerindra, Partai Amanat Nasional, dan Partai Keadilan Sejahtera mengumumkan bakal calon gubernur dan wakil gubernur di 5 provinsi, termasuk Jawa Barat.
Nama Deddy Mizwar yang sebelumnya digadang-gadang akan diusung dalam pertarungan Pilgub Jawa Barat ternyata tak ada dalam daftar.
Tiga partai tersebut lebih memilih pasangan Majen Purnawirawan Sudrajat dan Ahmad Syaikhu.
Saya ingin memakai kesempatan ini untuk minta maaf kepada pihak-pihak yang mungkin kecewa dengan pilihan kita.
Tapi kadang-kadang kita di posisi kami ya, kami terpaksa ambil keputusan yang terbaik dari yang ada.
Bukan keputusan yang terbaik, tapi keputusan yang terbaik dari yang mungkin.
Jadi mungkin keputusan kita mengecewakan banyak pihak.
Ada yang tidak puas dengan.
Keputusan-keputusan Gerindra, mungkin di PKS juga akan dan di PAN juga demikian, tapi inilah proses demokrasi.
Dengan demikian, Deddy Mizwar tak jadi mendapatkan tiket Pilgub Jabar karena hanya didukung Partai Demokrat yang memiliki 12 kursi di Jawa Barat.
Namun dalam hitungan jam nasib Deddy kembali berubah.
Golkar yang hanya memiliki 17 kursi dan belum mempunyai partner koalisi di Jawa Barat, Rabu malam menggandeng Partai Demokrat.
Kesepakatan terjalin antara
Golkar dan Demokrat untuk menyandingkan Deddy Mulyadi dan Deddy Miswar.
Namun kedua partai belum memutuskan siapa yang akan menjadi calon gubernur di antara keduanya dan nampaknya akan berjalan alot.
Dedi Mulyadi sendiri merasa bahwa dirinya berjodoh dengan Deddy Mizwar.
Saya katakan Dedi Mulyadi, Deddy Mizwar atau Deddy Mizwar dan Mulyadi itu jodoh.
Dan saya ini dalam sepanjang sejarah politik saya, itu selalu berpasangan dengan namanya D.
Jadi 2D ini bagi saya adalah perkawinan saya yang ketiga dalam.
Deddy Mulyadi sendiri merasa bahwa dirinya berjodoh dengan Deddy Mizwar.
Nama Deddy Mizwar menggantikan Ridwan Kamil sebagai calon dari Partai Golkar.
Sebelumnya, melalui surat tertanggal 17 Desember 2017, Partai Golkar telah mencabut dukungan untuk Ridwan Kamil.
Menurut survei Poltracking dan Saiful Mujani Research and Consulting,
Sebetulnya Ridwan Kamil mempunyai
Besar untuk memenangi Pilgub Jawa Barat 2018.
Jadi, keputusan Golkar ini agak mengejutkan.
Ridwan Kamil kini masih diusung oleh koalisi Partai Nasdem, PKB, dan PPP yang memiliki 21 kursi.
Namun hingga kini Ridwan Kamil belum menentukan calon wakil gubernur yang akan mendampinginya.
Kejutan bisa saja masih akan terjadi.
Pasalnya, hingga kini PDI Perjuangan yang mempunyai 20 kursi di DPRD Jabar.
Masih belum menentukan sikap.
Bagaimana dinamika terkini jelang Pilkada Jawa Barat?
Kami akan berbincang malam hari ini dengan Bang Sirajudin Abbas.
Direktur Program dari Saiful Mujani Research and Consulting.
Terima kasih Bang Abbas sudah bergabung bersama kami.
Dan bergabung bersama kami lewat sambungan satelit ada bakal calon gubernur.
Atau bakal calon wakil gubernur Jawa Barat ya.
Ada Kang Deddy Mulyadi.
Selamat malam, Kang Deddy.
Ya, selamat malam.
Selamat malam, Kang Deddy.
Saya mau tanya update terkini ke Kang Deddy ini.
Jadi Anda akan menjadi calon gubernur atau calon wakil gubernurnya sebenarnya, Kang, ini?
Dari koalisi sejajar antara Demokrat dengan Partai Golkar ini?
Yang pertama kan namanya juga koalisi sejajar, artinya setara.
Yang jelas bahwa calon gubernurnya DM.
Dan calon wakil gubernurnya DM.
Sampai Anda bisa berjodoh dengan Double D ini seperti apa gitu ceritanya nih Kang Deddy?
Apakah memang sama-sama merasa tersakiti gitu karena sempat ditinggal salah satu misalnya?
Atau ada chemistry kimia yang lain gitu yang membuat Anda berdua bisa berkoalisi gitu, Kang Deddy?
Yang pertama sebenarnya bahwa saya memiliki kedekatan sejak lama.
Dengan Pak Deddy Mizwar.
Sudah beberapa kali bertemu, bahkan sejak satu tahun setengah yang lalu kami pernah berdiskusi tentang Jawa Barat.
Dan waktu itu posisi kami belum memiliki basis dukungan kepartaian yang memadai.
Tetapi dalam perjalanannya kan kita bisa memahami bahwa Golkar itu mengambil keputusan.
Dengan mencalonkan Pak Ridwan Kamil dengan Pak Daniel Mutakin.
Walaupun proses pengambilan keputusannya itu sebenarnya.
Tidak melalui mekanisme kepartaian karena tidak pernah dibahas dalam pleno 1 maupun pleno 2.
Tetapi sudah, itu kan sudah berlalu.
Yang paling penting pada saat ini adalah bahwa pada tanggal 27 Desember.
Pukul 16.00 saya mendapat mandat dari Partai Golkar untuk menjadi calon gubernur.
Atau calon wakil gubernur dalam suratnya dan kemudian memiliki kewenangan untuk membangun koalisi.
Dan pada pukul 17.30 saya bertemu dengan Ketua Partai Demokrat Provinsi Jawa Barat.
Dan bertemu juga di dalamnya ada Pak Deddy Mizwar, kemudian kami membangun kesepakatan.
Untuk membangun koalisi sejajar.
Di mana komposisinya adalah komposisi calon gubernur dan calon wakil gubernurnya.
Itu akan dibahas dalam perjalanan sampai pada tanggal 9 Januari tahun.
2018. Tapi
Tetapi saya sendiri tidak akan mempermasalahkan persoalan posisi karena tugas saya.
Ya, tapi logika politiknya dengan Partai Golkar 17 suara, kemudian Partai Demokrat 12 suara.
Anda rela gitu misalnya nanti kesepakatan politik memutuskan Anda hanya duduk sebagai calon wakil gubernur gitu, Kang Deddy?
Ya, kami mengalami kendala komunikasi nampaknya dengan Kang Deddy Mulyadi.
Saya akan ke Bang Abbas.
Kalau kita melihat sebelum kita akan memotret bagaimana dinamika yang lebih makro lagi.
Komentar Anda tentang pasangan.
Pasangan yang dibilangnya pasangan sejajar.
Ini Anda lihat ini pasangan kawin paksa atau pasangan yang mempunyai chemistry yang baik menurut Anda?
Saya kira pasangan yang potensial.
Itu hanya perlu dilihat.
Karena kalau kita lihat secara elektabilitas juga popularitas kedua-duanya.
Ini dua tokoh yang cukup dikenal oleh publik Jawa Barat.
Pak Deddy Mizwar lebih dikenal gitu dibanding Kang Deddy Mulyadi.
Kang Deddy di Kabupaten Purwakarta dua periode, Pak Deddy Mizwar wakil gubernur.
Menurut saya ini alternatif yang ingin coba dijajaki oleh kedua-duanya.
Kedua-duanya mengalami apa namanya roller coaster ya politik yang cukup berat dalam beberapa bulan.
putus nyambung putus nyambung kawin cerai juga ya
sehingga saya pikir penjajakan itu
Sehingga saya penjajakan ini bisa menjadi alternatif untuk dibawa ke pimpinan partai masing-masing.
Karena saya kira keputusannya nanti akan melihat situasi politik Jawa Barat, bukan hanya pada konteks pilkada saat ini.
Tapi juga pada konteks pileg dan juga jangan lupa ini pilpres juga.
Jadi ada irisan yang cukup besar antara Pilkada Jawa Barat dengan Pileg dan Pilpres 2019.
Jadi keputusannya harus dilihat sebagai satu paket besar.
Meskipun Anda lihat ini agak di banyak koalisi di banyak daerah termasuk di koalisi nasional gitu kan.
Demokrat dan Golkar kan kerap kali berseberangan secara politik ya.
Kita akan membahas mengenai hal itu di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kita kembali bersama Bang Sirajudin Abbas dan juga sudah tersambung kembali dengan Kang Deddy Mulyadi ini.
Kang Deddy, kalau kita lihat kan komposisi Partai Demokrat dan Partai Golkar yang koalisi sejajar ini.
Partai Golkar justru suaranya kan memang kursinya lebih banyak, ada 17 kursi, Partai Demokrat 12 kursi.
Apakah memang rela gitu Kang Deddy?
Misalnya memang jika nanti kesepakatan politik menentukan bahwa Anda akan menjadi calon wakil gubernur gitu, Kang.
Yang pertama adalah kan posisinya sejajar.
Sampai hari ini kita belum memutuskan nomor satu, nomor duanya.
Tetapi yang jelas nomor 1 DM, nomor 2 DM.
Kalau ditanya apakah rela yang 17 jadi wakil gubernur, pertanyaan saya dibalik.
Kenapa rela mencalonkan orang yang bukan anggota partai dan bukan pengurus partai?
Kursinya dibelikan dengan percuma.
Lebih bermakna mana yang masih memiliki kader untuk maju dengan yang tidak ada sama sekali.
Tapi seberapa mungkin kalau kita lihat ini Kang Deddy ya, ini kan perjalanan Pilkada Jawa Barat ini kan koalisinya banyak putus nyambung, cerai kawin gitu ya Kang ya.
Bahkan sudah ada surat rekomendasi bisa dicabut lagi.
Seberapa bisa Anda yakinkan publik sih bahwa koalisi double D ini akan memang betul berlanjut sampai nanti pendaftaran berlangsung gitu, Kang Deddy?
Yang pertama kan putus nyambung, perubahan rekomendasi dan sejenisnya disebabkan karena sistem undang-undang pemilu kada kita tersentral keputusannya di Jakarta.
sehingga jakarta memiliki dampak bagi persoalan daerah ketika politiknya terkotak maka daerah dibawa untuk menjadi terkotak

bisa lebih bagus mungkin juga di indonesia
Terkotak. Andai kata undang-undang.
Politiknya, undang-undang pilkadanya.
Mengatur bahwa pencalonan.
Kepala daerah adalah kewenangan.
Di daerahnya masing-masing mungkin.
Tidak akan terjadi problem yang serumit.
Ini yang menjadi problem.
Kita dalam sistem undang-undang.
Daerah yang sudah otonom.
Undang-undang politik kita masih.
Sangat sentralistik. Ini koreksi.
Yang harus diperbaiki ke depan.
Nah, sehingga masyarakat.
Jawa Barat atau masyarakat provinsi.
Di seluruh Indonesia.
Disuguhkan pada tampilan-tampilan orang.
Yang semuanya menentukan berdasarkan.
Inilah yang harus segera dibenahi.
Padahal kita membutuhkan pemimpin, ya kan.
Daerah ini dibutuhkan untuk
Kepentingan daerah dan mengerti.
Daerah. Nah, kemudian ketika
Ditanya apakah saya dengan Pak Deddy.
Mizwar itu sampai pada.
Tanggal pendaftaran kami tidak.
Sampai tanggal pendaftaran.
Kami sampai selesai dalam 5 tahun.
Ke depan memimpin Jawa Barat.
Jadi memang harus optimisme.
Menatap ini. Tapi memang koalisi.
Ini koalisi yang Anda.
Saja atau memang masih sangat terbuka?
Kemungkinan untuk bisa menarik.
Partai lain sudah ada komunikasi dengan siapa?
Aja nih, Kang?
Yang pertama adalah.
Kami terbuka untuk.
Berkomunikasi, berkoalisi dengan.
Partai mana pun. Sampai.
Rajin berkomunikasi, berdiskusi.
Dengan para ketua partai.
Tetapi kan yang menjadi problem.
Seluruh keputusannya ada.
Kata keputusannya semua di daerah mungkin.
Semua partai sudah berkumpul pada.
Koalisi kami sebenarnya.
Nah, kemudian ya terbuka.
Kita dan dimungkinkan.
Dalam waktu beberapa hari ke depan.
Juga akan ada mitra.
Koalisi baru. Yang jelas.
Memutuskan dengan waktu cepat.
Tanggal 27 Desember.
Dan kemudian waktu itu juga kami.
Diputuskan. Tidak ada waktu.
Yang terlalu lama untuk memutuskan.
Sebuah pasangan calon karena pemimpin.
Itu tidak boleh ragu, dia harus cepat.
Mengambil keputusan karena Jawa.
Barat pun adalah diperlukan pemimpin.
Yang responsif dan cepat dalam.
Mengambil tindakan-tindakan agar cepat.
Pembangunannya berjalan dengan efektif.

Diperlukan pemimpin yang bisa.
Mengambil resiko dan keputusan cepat.
Saya akan ke Bang Abbas. Kalau kita masih
Sejajar Deddy Miswar dan Deddy.
Mulyadi, entah siapa yang jadi calon gubernurnya.
Atau calon wakil gubernur ya, tapi memang.
Partai Demokrat kemarin sudah mengklaim bahwa.
Sudah disepakati katanya calon gubernurnya.
Adalah Deddy Miswar. Tapi Anda melihat.
Pasangan ini memiliki.
Pendukungan, dukungan misalnya.
Partai politik ataupun dukungan.
Grassroot massa yang sangat berbeda.
Yang bisa saling melengkapi atau Anda melihat ini hanya.
Menjadi suatu penambahan satu sama lain.
Yang tidak begitu berpengaruh gitu.
Deddy Mizwar bagaimanapun juga kota basisnya.
Memang lebih pedesaan dan pantura.
Lemah di wilayah Priangan.
Saya kira memang.
Masih harus kerja.
Keras dua-duanya kalaupun berpasangan.
Pada dua level kerja kerasnya.
Pada level pertama adalah memastikan.
Satu kata dengan DPP-nya saat ini.
Karena meskipun harus ada koreksi dalam undang-undang.
Pilkada. Tapi yang berlaku saat ini memang.
DPP yang punya.
Apa namanya, kewenangan sentral dalam menentukan.
Sehingga tahap pertama baik Pak Deddy Mulyadi, Kang.
Maupun Deddy Mizwar harus masing-masing meyakinkan.
DPP Demokrat dan.
Sekalian gitu. Itu satu hal.
Yang kedua ya meyakinkan pemilih.
Karena Deddy Mulyadi itu masih harus menaik apa.
Kang Deddy masih harus bekerja.
Cukup besar untuk menaikkan.
Popularitas dan elektabilitasnya di wilayah selatan.
Hasil survei terakhir seperti apa sih?
Secara elektabilitas dari SMRC sendiri.
Saya kira urutannya masih belum banyak berubah.
Masih urutan lima besarnya yang.
Masih orang-orang itu saja.
Di situ masih ada Ridwan Kamil, Deddy Mizwar.
Ada Kang Deddy Mulyadi, masih ada Dede Yusuf.
Ada yang lain.
Jadi 2D ini masih masuk dalam lima besar tadi ya? Dalam lima besar itu. Gitu.
Jadi kalau dari sisi potensi elektabilitas.
Saya melihat masih ada potensi.
Cuman itu tadi, apakah kepentingan masing masing.
Calon di Jawa Barat saat ini.
Sejalan atau tidak sejalan dengan kepentingan.
Di DPP partai politik masing-masing.
Karena mereka menghitungnya saat ini.
Bukan Pilkada Jawa Barat saja.
Tapi juga irisan dengan yang lebih besar.
Kalau Anda lihat petanya. Satu paket.
Kalau Anda lihat petanya sekarang.
Ada tiga partai, partai reuni lah ya.
pks keputusan dan pembangunan
Kemudian Gerindra.
Dan juga PAN yang mengusung.
Sudrajat dengan Ahmad Saiku.
Kemudian ada Demokrat dengan Partai Golkar.
Misalnya yang mengusung 2D ini.
Anda lihat ini sudah sejalan dengan agenda nasional.
Dari DPP yang kemungkinan besar.
Anda lihat ini akan terus berjalan?
Tanpa ada gangguan gangguan politik yang berarti gitu.
Bisa sejalan, bisa tidak. Seperti
Bisa sejalan kalau kita melihat pengelompokan itu.
Berdasarkan kepentingan partai masing masing.
Tidak di dalam kaitan dengan koalisi besar nasional di Pilpres gitu.
Nah, itu tidak bisa dipisahkan lagi sekarang ini.
Misalnya karena ada pengalaman di Jawa Barat ini.
Pemain apa partai-partai besar di Jawa Barat itu kalah.
Di dua kali pemilu sebelumnya.
Di Golkar dan PDIP. Di apa?
Di pemilu Pak Aher pertama, Pak Aher kedua.
Partai-partai besar kalah oleh koalisi itu.
Karena calon calon yang bertarung saat itu.
Lebih dari dua pasangan.
Nah, saat ini ada sesuatu yang ingin dihindari kelihatannya.
Oleh partai-partai politik itu.
Terutama karena serentaknya pileg dan pilpres.
Maka mereka ingin mencoba mengurangi resiko.
Beban politik di 2019 dengan cara.
Menyicilnya dengan memenangkan satu paket blok pemilih.
Yang sangat besar di Jawa Barat.
Kalau double D ini Anda lihat punya chemistry itu sampai ke pusat?
Antara Partai Demokrat dengan Partai Golkar gitu.
Bang Abbas atau ini seperti apa?
Saya kira masih harus bekerja lebih keras lagi.
Untuk memastikan gelombang politiknya berjalan seimbang.
Tapi kenapa sih kemudian kalau kita lihat sepanjang perjalanan ini.
Banyak sekali potensi kawin cerai di antara para pasangan.
Atau koalisi yang ada di Jawa Barat ini.
Kenapa begitu volatile sekali pola koalisi dan juga saling usung mengusung ini?
Ya itu tadi, antar aspirasi di tingkat partai masing-masing.
Dengan tingkat koalisi itu masih belum satu garis.
Itu juga yang terjadi dengan PKS, dengan Gerindra dan PAN.
Kelihatannya PAN belum punya pijakan yang sama juga dengan PKS dengan Gerindra.
Itu makanya dibantah kemarin kan.
Belum sepenuhnya mendukung Pak Sudrajat dengan Pak Saihu misalnya.
Ini keuntungan.
Saja udah kelihatan.
Keuntungan untuk Kang Deddy Miswar dan Kang Deddy Mulyadi.
Atau justru malah potensi akan berbaliknya dukungan lagi nih misalnya?
Itu artinya masih ada agenda yang mereka belum selesaikan pada masing-masingnya.
Agendanya saya kira ini soal memastikan konsistensi antara keputusan yang akan dibuat di Jawa Barat nanti.
Dengan keputusan pada level yang lebih tinggi di keputusan di dalam koalisi nasional.
Oke, saya akan ke Kang Deddy Mulyadi.
Saya kira ketimpangan itu yang apa namanya garis yang belum cocok itulah yang saya kira masih harus diperjuangkan oleh masing-masing saat ini.
Kang Deddy ada komentar Kang, bagaimana kemudian memastikan bahwa konsolidasi ini
Memang betul-betul aspiratif gitu dari atas, dari pusat ke Jawa Barat, Jawa Barat sampai ke konstituen bawah sehingga betul-betul solid gitu, Kang?
Ya, saya pikirkan bahwa konsolidasi itu akan bisa berjalan dengan efektif.
Semenjak saya dengan Pak Deddy Mizwar sama-sama membangun komitmen untuk membangun koalisi sejajar.
Itu mendapat respon yang cukup kuat di internal Partai Golkar dan termasuk juga respon dari masyarakat.
Hal ini bisa dilihat dari adanya dua perpaduan dua sosok.
Usia yang tua dan yang muda, basis perkotaan dengan pedesaan, orang selalu menyebut religius dan nasionalisme gitu.
Dua hal inilah yang sebenarnya untuk menyelesaikan berbagai problem di Jawa Barat. Sehingga
Kekhawatiran orang terhadap politisasi isu agama itu menjadi ritmenya menjadi menurun.
Dan ini adalah sumbangsih kami terhadap politik nasional.
Ketika dulu orang memiliki kekhawatiran di Jawa Barat itu memiliki imbas dari pemilu kada DKI.
Dengan pasangan 2D ini sesungguhnya kita menyelesaikan seluruh problematika itu.
Sehingga pilkada itu mengarah pada adu visi, adu kekuatan, adu strategi orang.
Untuk meyakinkan publik dia mampu menyelesaikan seluruh problem masyarakatnya.
Oke, Kang Deddy, kita akan break sejenak. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Jika pasangan 2D, Deddy Mulyadi dan Deddy Miswar ini kan sudah cukup firm ya Bang Abbas ya untuk menentukan.
Akan kalau tadi kata Kang Deddy, jangankan sampai pendaftaran, kita akan siap sampai 5 tahun ke depan gitu kan.
Tapi yang kemudian belum firm ini adalah Ridwan Kamil yang ada di posisi puncak survei sendiri.
Belum menentukan siapa calon wakil gubernurnya.
Saya akan tanya sebenarnya ke Kang Deddy Mulyadi dulu. Kang Deddy, selama ini apakah setelah sempat bercerai dengan Partai Golkar gitu ya, Ridwan Kamil,
Apakah Partai Golkar sendiri masih membuka peluang komunikasi sedikit atau mungkin membuka peluang-peluang politik gitu dengan
setelah itu apa yang kamu lakukan
Setelah kemarin bercerai gitu Kang Deddy, atau memang sama sekali tutup pintu untuk Ridwan Kamil?
Yang pertama adalah tidak ada perceraian Partai Golkar dengan Pak Ridwan Kamil.
Yang ada adalah sejak SK itu dikeluarkan sesungguhnya sudah tidak ada perkawinan.
Karena ketika SK dikeluarkan kan pasangannya Pak Ridwan Kamil dengan Pak Daniel.
Kemudian P3 mengeluarkan surat keputusan.
Pasangannya Pak Ridwan Kamil dengan Pak UU.
Kemudian PKB juga menyodorkan nama Pak Kiai Maman Imanul Haq.
Bahkan Partai Nasdem sendiri muncul nama Pasaan.
Nah, kalau kemudian ada satu orang dengan banyak calon istrinya.
Berarti kan tidak memiliki komitmen untuk membangun rumah tangga yang baik.
Nah, sehingga Golkar mengambil keputusan untuk tidak lagi menjalankan.
Karena tidak mungkin ada politik poligami.
Nah, kemudian ketika saya hari ini sudah dengan Pak Deddy Mizwar, bahwa kepemimpinan itu adalah integritas.
Kalau sudah membuat janji dengan orang untuk membuat satu pasangan.
Tidak boleh lagi kita pergi melirik ke tempat lain.
Itu namanya pergi hati kita ke lain hati.
Nah, kesetiaan politik itu penting.
Nah, kalau sejak awal kita tidak memiliki kesetiaan pada pasangan politik kita.
Bagaimana kita punya kesetiaan pada masyarakat?
Oke, saya sudah terhubung dengan Kang Uu Ruzhanul Ulum.
Yang orang yang disebut-sebut sebagai salah satu calon yang akan dipinang juga dengan Ridwan Kamil ini.
Selamat malam, Kang Uu.
Selamat malam. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi Kang Deddy Mulyadi sudah menyinggung nih mengenai komitmen politik yang kabarnya harus setia dengan satu pasangan ini.
Kang Uu ini menjadi salah satu orang yang juga kabarnya sudah mendapatkan kesepakatan.
Dengan Kang Ridwan Kamil untuk dicalonkan, tapi hingga kini belum dicalonkan.
Ada kabar baik atau kabar yang kurang baik ini yang bisa kita terima nih, Kang Uu?
Oleh partai.
Gimana Kang Uu, kami mengalami kendala komunikasi?
Ya, saya akan ke Bang Abbas dulu.
Ini kan menarik juga nih kalau kita lihat dinamika di koalisi Ridwan Kamil ini justru setelah Kang Deddy Mulyadi.
Katanya sih bukan Kang Ridwan Kamil, bukan Golkar yang menceraikan Ridwan Kamil, tapi Ridwan Kamil yang menceraikan Golkar sejak awal.
Anda melihat bagaimana nih dinamika politiknya di koalisi Ridwan Kamil sendiri?
Ya, harus dibaca di bawah permukaan juga.
Kalau di atas permukaannya kita tahu persis bahwa masing-masing berusaha menempatkan wakilnya di kursi nomor 2.
Tetapi kelihatannya memang Ridwan Kamil tidak dalam posisi yang bisa mengambil keputusan saat ini.
Saya menduga dia sedang menunggu momen dan partisipasi yang lain yang mungkin dia masih harapkan di situ levelnya.
Tapi Kang Deddy Mulyadi tadi kan sempat menyinggung ini, sorry saya potong.
Mengenai apa namanya kurang baiknya lah paling tidak komitmen politik Ridwan Kamil dengan orang-orang yang kemudian sudah disepakati atau dicalonkan atau sudah dijanjikan akan didampingi.
Ini menurut Anda menjadi hal yang krusial bisa memecah koalisi politik nggak?
Atau dalam politik no hard feeling gitu sebenarnya?
Bisa iya jika memang mereka sendiri yang bisa memutuskan itu.
Jika antar koalisi Jawa Barat itu memutuskan.
Kan tidak mungkin mengambil semua wakilnya.
Nah, negosiasinya dalam posisi yang relatif sejajar.
Nah, memang kalau lihat dari jumlah kursi DPRD misalnya, memang proporsi P3 lebih tinggi dibanding PKB dan yang lainnya.
Tetapi Nasdem duluan, yang kedua PKB, baru ini yang ketiga.
Tergantung dari mana melihatnya.
Dan saya kira memang kerumitan negosiasi itu saat ini sekarang udah level.
Udah masuk ke level yang lebih paling tinggi, DPP.
Dan itu sebabnya saya kira sulitnya mengambil keputusan di Jawa Barat.
Itu dikarenakan ini soal konsistensi politik, keputusan politik di Jawa Barat dan konsistensi politik di level nasional.
Tapi kalau ini kan kayaknya agak kurang, agak tidak susah sebenarnya.
Kalau kita lihat antara Nasdem, P3 dan PKB yang selama ini memang menjadi bagian dari koalisi Presiden Jokowi untuk bisa kembali menjalin koalisi.
Ini kan bukan hal yang sulit sebenarnya, Bang Abalin.
Tetapi tidak ada kesepakatan di level rendahnya, di level bawahnya.
Di DPW kan tidak ada kesepakatan, oleh karena itu bawa di pusat.
Kalau ada di DPP masing-masing, maka ruang negosiasinya sekarang lebih sempit di kalangan elit.
Dan mereka yang akan bisa memutuskan konsistensi yang ada di bawah dengan kehendak yang di atas.
Itu juga yang terjadi dengan Kang Deddy Mulyadi dan Deddy Mizwar.
Kesepakatan mungkin bisa dibuat di level DPW.
Tapi nanti yang deal di atas juga.
Itu kesempatan apa namanya kesepakatan koalisinya.
Jadi Anda lihat ini juga masih volatile?
Karena saya kira itu tadi, ada dua agenda yang beririsan sangat besar di Jawa Barat dengan nasional. Ini yang
Selama itu tidak inline garisnya, maka tidak ada deal di bawahnya.
Oleh karena itu negosiasinya sekarang di level nasional.
Itulah yang akan memastikan irisan.
Kepentingan dan konsentrasi kebijakan bisa diambil.
Kita akan kembali dengan Kang Uu Ruzhanul Ulum.
Orang yang kemudian dikabarkan akan menjadi salah satu calon yang bakal mendampingi Ridwan Kamil.
Selamat malam Kang Uu.
Ya, Kang Uu, iya.
Ada kabar apa ini terkait dengan pinangan Anda atau pinangan Ridwan Kamil kepada Anda?
Apakah ada kabar baik atau memang kabarnya kurang baik ini sebenarnya?
Kang Uu malam-malam hari ini.
Ya, diakui memang saya sudah di SK kan oleh Dewan Pimpinan Partai Persatuan Pembangunan dengan Kang Ridwan Kamil.
Di mana saya sebagai wakil, Kang Ridwan Kamil sebagai calon gubernur.
Tetapi tidak serta-merta dengan SK dari P3 saya langsung menjadi wakilnya beliau.
Di satu sisi karena partai saya kan cuma 9.
Perlu dukungan dari koalisi yang lain.
Sehingga sampai hari ini saya pun belum punya kejelasan ini bagaimana ini saya gitu kan.
Iya, tapi suasana kebatinannya sendiri di P3 sendiri cukup optimistis atau malah agak pesimistis ini, Kang Uu?
Kalau secara kelembagaan saya tidak paham karena betul apa yang disampaikan barusan bahwa DPP yang menentukan.
Sementara posisi saya kan sebagai wakil yang mungkin tidak seagresif atau kewenangannya untuk melobi atau apa mungkin berbeda ya.
Saya mau tanya Kang Uu, dampaknya apa jika nanti pada akhirnya Ridwan Kamil tidak memilih Anda gitu sebagai calon pendampingnya?
Apa yang kemudian akan menimbulkan dampak dari konsolidasi P3 paling tidak di Jawa Barat untuk memenangkan Ridwan Kamil misalnya nanti jika Anda tetap memilih untuk berkoalisi?
Ya, saya tidak dulu berpikir tidak dengan Kang RK, karena hari ini SK masih saya pegang sebagai calon wakil Kang RK.
Jadi saya tidak berpikir dulu tidak gitu.
Oke, jadi masih tetap konsisten dengan itu sampai nanti akhirnya RK sendiri memutuskan ya.
Saya kembali ke Kang Deddy Mulyadi.
Kang Deddy, ini kan koalisi Kang Ridwan Kamil lagi galau-galau cemas ini, Kang Deddy.
Kang Deddy sendiri, Partai Golkar dan Partai Demokrat sendiri mencoba untuk.
Ini nggak sih Kang, mungkin bukan mengambil keuntungan ya, tapi paling tidak mencari peluang yang ada gitu untuk berkomunikasi dengan P3 mungkin atau PKB kabarnya sudah sangat dekat dengan Kang Deddy.
Ada kabar baru nih Kang Deddy yang bisa dijelaskan terkait dengan komunikasi dengan tiga partai pendukung RK.
Adalah bahwa Pak UU sudah diberikan kesempatan oleh Partai Golkar dengan Partai Golkar mencabut surat keputusan dukungan.
Artinya memberikan ruang pada Pak U dan Pak Ridwan Kamil untuk berpasangan.
Kursi sudah relatif cukup untuk mengumumkan.
Nah, kemudian yang kedua adalah bahwa komunikasi politik saya juga sering berkomunikasi.
Tadi kemarin siang saya bicara dengan Ketua DPW P3 Provinsi Jawa Barat.
Bu Ade Munawaroh berdiskusi tentang pencalonan.
Dia di Bogor dan diskusi tentang berbagai perkembangan pilkada di 16 kabupaten kota di Jawa Barat.
Nah, di sisi politik kita tidak mau mengambil kesempatan dari problem yang dialami oleh orang lain.
Karena politik hari ini yang dibutuhkan bukan mengumpulkan banyak partai pada sebuah koalisi.
Tapi yang dibutuhkan adalah keyakinan publik untuk memilih kita.
Bahwa kita mampu menyelesaikan berbagai problem di Jawa Barat.
Menyelesaikan Citarum yang kotor, menyelesaikan banjir, menyelesaikan hilangnya identitas wilayah.
Menyelesaikan infrastruktur yang belum menyeluruh, menyelesaikan gaji aparatur desa yang masih rendah.
Menyelesaikan pusat-pusat pelayanan kesehatan yang masih belum merata, menyelesaikan kemiskinan itu yang terjadi di Jawa Barat.
Kesenjangan sosial, pendidikan yang belum merata ke seluruh daerah, pendidikan dasar dan menengahnya.
Inilah yang menjadi orientasi kita hari ini.
Sehingga saya tidak mau lagi memperbincangkan persoalan posisi.
Yang ingin saya lakukan adalah kami ingin segera cepat bekerja bagi kepentingan masyarakat Jawa Barat.
Oke, Kang Deddy, ini terakhir ya dari saya.
tadi mbak abbas sendiri sempat meng highlight sebenarnya koalisi jawa barat
Sebenarnya koalisi Jawa Barat ini amat penting untuk menentukan apa agenda nasional.
Dan kayaknya agak sulit membayangkan bagaimana Demokrat dengan Partai Golkar bisa kemudian inline misalnya di agenda nasionalnya gitu, Kang Deddy.
Bagaimana kemudian memastikan bahwa Jawa Barat ini tetap solid meskipun agenda nasionalnya bertolak belakang dengan apa yang kemudian koalisi yang terbangun di Jawa Barat.
Dan membuat bagaimana kemudian membuat ini menjadi inline lah paling tidak, Kang Deddy.
Yang pertama kan Golkar dan Demokrat juga tidak mengalami problem yang bertolak belakang untuk 2019 gitu kan.
Yang menjadi pertanyaan kan tinggal satu saja, Demokrat nanti mengambil posisi apa di Pilpres 2019.
Beda dengan partai yang lain.
Kemudian yang kedua adalah persoalan pileg.
Justru perencanaan politik yang cepat ini bagian dari konsolidasi pileg.
Kalau kita berlama-lama dalam wacana pilgub, bagaimana strategi kita mempersiapkan daftar calon legislatif yang harus disusun sejak sekarang?
Nah, kecepatan-kecepatan pengambilan keputusan ini adalah bagian dari konsolidasi organisasi untuk menyelesaikan dua hal.
Menyelesaikan pileg dan kemudian menyelesaikan Pilpres 2000.
Dan kami memiliki komitmen yang kuat untuk mendukung Pak Joko Widodo sebagai calon presiden tahun 2019.
Jadi politik last minute yang selama ini dipakai oleh para politisi rasanya kayaknya kurang cocok dengan Kang Deddy Mulyadi gitu ya.
Oke, saya akan kembali ke Kang Uu dulu.
Kang Uu, ini apa yang kemudian langkah-langkah politik yang terobosan-terobosan politik yang dilakukan oleh P3, terutama DPW P3 Jawa Barat.
Untuk bisa kemudian menggolkan pasangan Ridwan Kamil dengan UU Ruzhanul Ulum yang sudah di SK kan oleh DPP Anda ini?
Kalau secara pribadi.
Saya tidak mengadakan.
Langkah apa pun pasif saja.
Pasif saja ya.
Pasif menunggu gitu.
Kemudian kalau langkah-langkah DPP, saya belum tahu apa yang dilakukan oleh Pak Romi beserta timnya di Jakarta.
Tetapi sampai hari ini saya belum ada perkembangan, hanya di sini aja gitu.
Istiqomah ini gitu kan.
Dari langit lah sama gitu.
Kami juga komunikasi dengan Kang Deddy juga komunikasi gitu kan kami.
Ya kalau kali begitu cepat kan, pas ada SK dari partainya langsung dapat pasangan.
Kalau kita kan, apalagi kita kan posisinya wakil gitu ya.
Kita menunggu saja lah.
Harapan saya samalah dengan Kang Deddy, artinya cepat itu kan kalau dalam berpolitik semakin lama waktu untuk sosialisasi, semakin ada kesempatan untuk menang.
Kalau bahasa Pak JK dulu lebih cepat, lebih baik kan.
Cepat lebih baik.
Berlomba-lomba dalam kebaikan dalam kecepatan. Baik.
Baik, terima kasih Kang Uu.
Saya akan tanya ke Bang Abbas, ini seberapa akan lebih dinamis lagi dalam waktu satu sampai mungkin satu minggu ke depan ini akan menjadi waktu-waktu yang sangat menentukan.
Seperti apa nanti peta yang bisa Anda gambarkan kepada kami?
Iya, saya kira ada beberapa kemungkinan.
saya kira ada kemungkinan
Ada kemungkinan deal yang dibuatnya itu lebih ke penyederhanaan calon.
Jadi pengelompokannya bukan tiga atau empat.
Kalau dari sisi konstelasinya mungkin bisa empat calon sih sebetulnya.
Bisa koalisi P3, koalisi Golkar Demokrat, koalisi Gerindra PKS, dan mungkin PDI sendiri.
Tapi menurut saya memang.
Meskipun sekarang penjajakan di level partai daerah itu bisa memungkinkan ada tiga.
Dengan misalnya menunggu PDIP gitu.
Menurut saya ini masih ada kemungkinan nanti ada penyederhanaan.
Berarti PDIP akan menjadi penting sekali untuk.
Kan menentukan ke mana, ke salah satunya.
Posibilitas yang paling besar Anda lihat ada di posisi ke mana?
Kalau dari porosnya Ridwan Kamil, porosnya Deddy Mulyadi dan Deddy Miswar, atau porosnya Gerindra dan kawan-kawan?
Saya kira pada akhirnya akan dilihat siapa yang punya calon menurut versi partai-partai itu.
Punya prospek elektabilitas yang baik.
Dan apa namanya bisa merangkum aspirasi dari warga Jawa Barat.
Jadi bisa ke Golkar, ke koalisi Kang Deddy, bisa juga ke koalisi Ridwan Kamil.
Tapi kalau saya melihat kecil, sangat kecil kemungkinannya PDI.
Akan bergabung dengan koalisi Gerindra PKS.
Oke, kita akan kembali terakhir sekali untuk Kang Deddy Mulyadi.
Ini Kang Deddy, bagaimana kemudian memastikan bahwa calon ini bisa akan tetap sustain gitu, Kang?
Kan ini kan baru di level DPW misalnya atau di level Jawa Barat sudah bergandengan tangan.
Kapan nih kira-kira akan betul-betul disahkan ijab kabulnya ini di tingkat nasional, di tingkat pusat gitu, Kang Deddy?
Yang pertama adalah.
Ijab kabulkan nanti pada waktu pendaftaran ke KPU.
Itu namanya ijab kabul.
Tetapi sebelum itu mungkin sekitar tanggal 5 DPP Golkar sudah mengambil keputusan untuk pasangan calon ini.
Karena waktu yang dimilikinya sudah tidak ada lagi.
Tinggal hanya waktu 9 hari.
Sehingga tidak mungkin lagi berakrobat dengan politik-politik yang lain.
Yang justru akan merugikan.
Wibawa partai serta kapabilitas partai itu sendiri di mata publik.
Konsistensi integritas pada sebuah komitmen itu sangat penting dalam meyakinkan para pemilih di Jawa Barat.
Oke, kita akan lihat bagaimana perkembangannya. Mudah-mudahan tidak ada lagi roller coaster seperti yang tadi dikabarkan oleh Bang Sirajudin Abbas.
Atau malah memang Jawa Barat ini akan menjadi roller coaster yang baru yang lebih menarik lagi dan nanti akan kita bahas pasca pendaftaran.
Terima kasih sekali lagi bapak-bapak atas perbincangan yang hangat.
Malam hari ini. CNN Indonesia Prime News.
Akan segera kembali, tetaplah bersama kami.